Habis itu Om Riki nanya, "Ibu mana?" Ada di kamar.
Baru masuk Ricky sama Kuat.
Kalau setahu saya Ricky sama Kuat masuk.
Habis saya Om Richard nanya, "Bibi kenapa nangis?" Gitu.
Saya jawab, ibu sakit om gitu.
Terdakwa ini ikut naik ke atas?
Ya, ikut enggak?
Tidak, saya masuknya saya tidak tahu.
Saat saudara Riki dan Kuat masuk ke dalam kamar, saudara ada di mana?
Saya udah turun.
Saudara udah turun. Siap.
Apa alasan saudara turun?
Ya saya turun soalnya kan udah ada.
Apa alasan saudara turun?
Tidak ada alasan.
Ndak ada alasan.
Apakah saudara disuruh pergi?
Kan majikan saudara sedang sakit.
Dan cuma saudara satu-satunya yang perempuan.
Kenapa saudara tinggalin majikan saudara yang sakit?
Ya saya ingin turun aja soalnya kan mereka kan udah di dalam, Om Riki.
Lah iya, kan yang perempuan kan cuma saudara.
Masuk di akal enggak cerita saudara ini?
Kalau saudara Putri itu benar.
Ketika laki-laki apalagi sopir dan ajudan naik dan masuk ke dalam kamar.
Maka dia harus ditungguin sama asisten yang sama-sama perempuan.
Kecuali tidak ada di situ.
Kenapa saudara tiba tiba pergi?
Itu nggak masuk di akal.
Ya kan saudara pergi meninggalkan toh?
Ketika saudara Riki dan Kuat datang?
Apa alasan saudara meninggalkan?
Ya pengen beres-beres aja di bawah.
Karena saudara banyak bohongnya.